BMKG memprediksi sejumlah wilayah di tanah air akan mengalami curah hujan dengan intensitas tinggi.
Dakwaan ini kan alternatif dan itu benar satu bahwa dia tidak melakukan kekerasan apa.
Proses pemeriksaan menggunakan thermal gun seperti yang dilakukan oleh petugas kesehatan ini.
Dilakukan untuk mendapatkan data lebih detail mengenai suhu tubuh penumpang.
Presiden Joko Widodo sudah menginstruksi agar seluruh warga negara Indonesia yang ada di Provinsi Hubei untuk dievakuasi.